Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika atau BMKG akan melakukan pemantauan hilal.
Penentuan 1 Syawal 1442 Hijriah.
Pemantauan hilal akan dilakukan di 29 lokasi di Indonesia yang tersebar dari wilayah timur sampai barat.
Beberapa lokasi tersebut di antaranya Danau Sentani Jayapura, Masjid Balikpapan Islamic Center,
Pantai Anyer, Banten, dan Pusat Observatorium Pengamat Hilal Kemenak Aceh.
Kepala Pusat Seismologi Teknik, Geofisika Potensial dan Tanda Waktu BMKG Rahmat Triyono menyampaikan.
Potensi terlihatnya hilal ada di tanggal 12 Mei 2022.
Dengan tinggi hilal berkisar antara 4,48 derajat di Merauke, Papua sampai dengan 6,05 derajat di Sabang, Aceh.
Meski demikian, BMKG tetap meminta masyarakat menunggu keputusan resmi.
Yang akan disampaikan oleh pemerintah melalui Kementerian Agama.
Terkait jatuhnya Hari Raya Idul Fitri.
1 Syawal 1442 Hijriah. Pengamatan kami ada di 29 lokasi.
dari Sabang sampai Merauke itu, artinya dari Pulau Papua sampai Aceh itu kita melakukan pengamatan, ada di 29 titik ya. Banyak sekali di Danau Sentani, Gedung Bupati Sarmi, dan seterusnya sampai ke Aceh. Ya. Nah, semakin ke barat itu biasanya derajatnya itu semakin tinggi.
Pada tanggal 12 itu sebetulnya begitu matahari tenggelam.
Besoknya sudah melalui bulan baru. Artinya.
Ya, tapi nanti tentunya ini akan diumumkan oleh Kementerian Agama.
Karena otoritas menentukan kapan lebarannya itu ada di Kementerian Agama.